Praktis banget kan, Ma?
Dengan kayak begini, Edo nggak perlu lagi cari Indi.
Tapi masa yang mencarikan ini buat Edo, Ma.
Apa tindakan kamu itu nggak terlalu ekstrim?
Mama takut, Do.
Kalau Indi itu makin tertekan.
Terus dia jadi tambah nekat.
Salah dong, Ma.
Justru tuh ini akan balik ke sini dengan sendirinya, Ma.
Dia tuh pasti akan capek, Ma.
Dikejar-kejar sama orang-orang.
Dan jangan bertindak gegabah.
Semua tindakan kamu itu.
Menjadi bumerang untuk diri kamu sendiri.
Ini ada telepon, Ma.
Pasti Dewi Ori yang nemuin Indi, mah.
sebentar ya ma
Halo, dengan Edo Putra di sini.
Kamu tuh keterlaluan ya.
Kamu tuh licik, tau gak? Licik.
Akhirnya kamu sendiri yang nelfon aku.
Kamu ada di mana sekarang?
Dengar ya, Dok.
Di mana pun aku berada, aku nggak akan ngasih tahu kamu.
Sekarang aku tanya sama kamu.
Kamu tuh gak rela banget sih aku ngerawat anak aku sendiri.
Indi, dengerin aku ya.
Aku ngelakuin ini demi si cantik juga.
Karena aku nggak mau, Mi.
Dia hidup dalam pelarian.
Yang aku mau, dia hidup dalam perasaan aman dan juga nyaman.
Kamu balik ke sini.
sekarang kamu udah di mana
Biar aku jemput kamu deh.
Kamu gak usah ngeremehin aku.
Bisa ngerawat Cantik sendirian tanpa bantuan kamu.
Tolong kamu nggak usah kejar-kejar aku.
Kamu tuh jangan ngeyel deh.
Kamu tuh nggak bisa ngerawat si Cantik sendirian.
Sekarang juga kamu balik ke rumah dan biar kita rawat dia sama-sama.
Di. Aku sebagai kepala keluarga.
Aku bisa penuhi semua kebutuhan kamu dan juga si cantik.
Aku dan Cantik akan tetap bisa hidup tanpa.
Kamu gak akan bisa membeli aku dan Cantik.
Dengan uang berapapun.
Ini tuh bener-bener kelewatan banget tau gak, Ma?
Ampun, Do.
Kamu tuh sabar dong.
Kak Taufan ada di kamar, Kak.
Kok Kak Fadil datangnya telat sih?
Oh iya, maaf Ana, tadi sedikit macet.
Oh, pantesan ya.
Kamila duluan yang datang.
Terus sekarang Kamila di mana?
Ada di kamarnya Kak Taufan sama papa sama mama.